Empat siswa SMPN 1 Turi Sleman meninggal dunia karena hanyut dalam kegiatan pramuka susur sungai yang diadakan sekolah.
Kegiatan ini diikuti 257 siswa.
Peristiwa ini diperkirakan terjadi pukul 4 sore waktu Indonesia Barat.
Data dari Tim Reaksi Cepat Badan Penanggulangan Bencana DIY hingga pukul 5 sore menyebabkan masih dilakukan pendataan atas siswa yang hilang.
Kejadian yang diikuti siswa kelas 7 dan 8 ini dilakukan di aliran Sungai Sempor.
Tim SAR gabungan masih melakukan upaya pencarian.
Dan berdasarkan informasi yang dihimpun oleh tim CNN Indonesia bersumber dari PMI Kabupaten Sleman pukul 18.14 WIB.
jumlah siswa smp negeri satu turi
Negeri 1 Turi yang mengikuti kegiatan susur sungai mencapai 257 siswa.
Terdiri dari kelas 7 129 siswa yang sudah selamat 51 orang.
Kelas 8 127 siswa, yang sudah selamat 120 orang.
Sementara jumlah korban meninggal dunia ada 4 orang.
Dan 11 orang lainnya sudah dinyatakan selamat sekalipun belum diketahui identitasnya.
Sambungan telepon sudah ada Bupati Sleman, Sri Purnomo. Selamat malam. Selamat malam, Mbak. Pak, selamat malam. Bapak, sejauh ini sampai malam hari ini apa informasi yang Bapak terima terkait peristiwa ini? Ya, ini saya berada di posko, jadi posko untuk Basarnas bersama BPBD Kabupaten Sleman. Kami berada di lokasi tepi Sungai Sempor, itu yang ada di Sleman. Jadi begini, Mbak, data
Yang kami sampaikan ya, siswa di SMP Negeri 1 itu jumlahnya ada 256 siswa.
Yang izin tidak berangkat ikut susur sungai itu.
Jadi yang berangkat susur sungai itu ada.
Kemudian sampai saat ini mereka baru yang mereka ditemukan dalam keadaan meninggal.
Sekarang jumlahnya 6.
Kemudian yang sampai sekarang yang belum ditemukan masih 5.
Jadi prinsipnya 250 itu sudah ketemu.
Kemudian yang 6 dalam keadaan MD.
Kemudian yang 5 masih kita cari.
Ini bersama Basarnas, bersama BPBD, bersama tim reaksi cepat, dan dibantu relawan-relawan di Sleman.
Artinya yang hilang, yang tinggal dicari.
Orang lagi ya, Pak?
Masih 5 orang lagi masih kita cari.
Sementara seluruhnya lainnya itu semuanya sudah dinyatakan selamat ya Pak?
Yang sudah dinyatakan selamat berarti kan 245, tapi yang MD kan 6.
Jadi itu jadi 239 itu sudah dinyatakan pulang selamat.
Kemudian yang 6 MD.
Kemudian kita masih mencari lagi 5 siswa.
Oke, masihkah ada yang dirawat?
Yang meninggal kebetulan 6 itu.
Oke, siswi semua.
Masih ada yang dirawat di rumah sakit, Bapak?
Ya, itu ada dirawat, ada di klinik, ada.
Tapi sebagian mereka sudah bisa dibawa pulang ke rumahnya masing-masing.
Pak, saya ingin konfirmasi sebenarnya kronologi kejadian.
Apakah Bapak sudah mendapatkan informasi terbaru soal itu?
Saya ini berada di tengah-tengah, Mas.
Di tengah-tengah sedang kita mencari di lokasi.
Kita bentuk bersama-sama.
Ya, kronologi pada saat kejadian.
Apakah sudah bisa diketahui dan disampaikan Bapak kepada kami?
Belum, belum, belum, belum.
Ini masih data kita anukan.
Sedang kita siapkan.
Oke, Bapak, berarti yang mencari ini sekarang disiapkan siapa saja, Bapak?
Tim yang disiapkan?
Tim dari Basarnas, kemudian tim BPBD, tim reaksi cepat.
Kemudian dibantu juga dari Polda, Polda dari Brimob, Polda DIY.
Kami juga dari Kodim.
2 Sleman bersama jajaran Muspika, Kecamatan Turi dan sekitarnya.
Jadi kami ini penuh dengan relawan-relawan dari khususnya Sleman dan juga dari Istimewa Yogyakarta.
Apakah masih memungkinkan, Pak, pencarian hingga malam ini?
Terus kita cari, terus kita laksanakan terus pencarian.
Pak Sri Purnomo, Bupati Sleman, terima kasih sudah bergabung malam hari ini.